Demi memutar roda ekonomi di tanah air, Presiden Joko Widodo mengajak masyarakat untuk tidak mengerem uang dan berani berbelanja.
Harapan itu disampaikan Presiden saat membuka rapat kerja nasional Asosiasi Pemerintahan Provinsi Seluruh Indonesia APPSI di Balikpapan pada Kamis lalu.
Karenanya ia meminta masyarakat berani mengeluarkan uang demi meningkatkan perekonomian negara.
Seperti nonton konser, event olahraga, atau bahkan sekedar makan di warung.
Di tahun 2022 itu ada angka 690 triliun dana masyarakat yang ditahan dan tidak dibelanjakan.
Artinya masyarakat ngerem.
Tidak ingin belanja, lebih baik disimpan di bank.
Ini tidak boleh.
Kita harus mendorong masyarakat agar belanja itu bisa sebanyak-banyaknya.